Kementerian Keuangan memastikan pemerintah batal memotong insentif tenaga kesehatan.
Besaran insentif yang akan diterima tenaga kesehatan yang menangani pasien COVID-19 sama dengan tahun lalu.
Nah, untuk mengelaborasi kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Umum Persatuan Perawat Nasional Indonesia,
Atau PPNI Harif Fadilah dan juga melalui sambungan telepon dengan staf khusus Menteri Keuangan Justinus Prastowo.
Selamat sore Bapak-bapak.
Ya, terima kasih Pak Justinus dan juga Pak Harif ya sudah bergabung dengan kita sore ini.
Sebelum ke Pak Arief, saya ke Pak Justinus dulu, Pak.
Justinus, akhirnya pemerintah memutuskan batal memotong insentif tenaga kesehatan.
Apa kemudian alasan pemerintah untuk merubah keputusan atau kebijakan ini yang sebelumnya juga sudah gembar-gembor diberitakan, Pak?
Ya, terima kasih.
Sebenarnya pemerintah kan tidak pernah secara.
Resmi menyampaikan kepada publik terkait dengan rincian atau detail dari program penanganan pandemi.
Terutama untuk kesehatan ini.
Jadi belum pernah ada pernyataan dari pemerintah terkait soal ini.
Dan kemarin yang beredar kami juga tidak bertanggung jawab atas hal itu.
Yang jelas Kemenkeu dan Kemenkes itu masih dalam proses berkoordinasi untuk merumuskan kebijakan.
Termasuk alokasi anggaran yang lebih komprehensif dan holistik.
Karena berdasarkan pengalaman tahun lalu, COVID masih sangat dinamis.
Dan kita butuh perencanaan yang lebih matang dan agak panjang jangka waktunya.
Karena selain pandemi, kita juga harus ada alokasi untuk vaksinasi.
Dan melanjutkan dukungan-dukungan yang ada, Mas.
Termasuk penguatan untuk 3T, tracking, testing, dan treatment itu.
Jadi dapat kami sampaikan.
Pemerintah melalui Kemenkeu dan Kemenkes menegaskan bahwa.
Besaran insentif untuk tenaga kesehatan di tahun ini tetap sama dengan tahun 2020.
Tidak ada perubahan.
Oke, artinya edaran yang banyak beredar di media sosial.
Ya, kami tidak dalam posisi mengomentari.
tidak mencari apa yang beredar
Karena sebenarnya yang terjadi kan ini masih koordinasi.
Masih terus disinergikan.
Dan komunikasi antara Menkes dengan Menkeu juga sangat intensif.
Terutama justru untuk meningkatkan alokasi anggaran.
Dan diputuskan memang ada kenaikan alokasi dari 169 triliun menjadi 254 triliun, Mas.
Ini artinya tidak ada perbedaan atau penambahan nomenklatur apa.
Pun begitu dari insentif untuk nakes ini Pak di tahun 2021 ini?
Ya, untuk rincian tetap sama.
Dokter spesialis itu rincian per orang per bulan 15 juta rupiah.
Lalu peserta PPDS itu 12 juta.
Bidan perawat 7,5.
Dan tenaga lainnya itu 5 juta per orang per bulan.
Tidak ada perubahan.
Tetapi yang diperluas dan diperkuat adalah.
Dukungan untuk obat obatan, isolasi, untuk vaksinasi, lalu untuk biaya 3T tadi.
Termasuk pengadaan alat kesehatan untuk vaksinasi.
Oke, baik, baik Pak.
Justinus, saya coba konfirmasi ke Pak Harif. Pak Harif,
Bagaimana kemudian teman-teman di perhimpunan untuk melihat atau menilai perubahan keputusan pemerintah?
Yang ternyata batal nih Pak untuk memotong insentif tenaga kesehatan.
Apa respon teman-teman di sana?
Kira ini.
Hampir sama dengan dugaan kami bahwa keputusan ini masih tetap dibicarakan.
Karena terus terang saja kita di dalam perhimpunan ini menerima dua surat yang berbeda dari media sosial.
Tentu saja kebenarannya harus dikonfirmasi.
Dengan surat yang sama, tapi isinya satu adalah berisi nominal.
Yang satu lagi isinya adalah full seperti sebelumnya.
Nah, jadi ya tentu kami menanyakan kepada termasuk kepada Kementerian Kesehatan.
Dan sebelum ada pernyataan resmi sore ini, saya kira memang teman-teman semua bertanya akan hal itu.
Dan kalau memang itu dilakukan ya cukup menyayangkan.
Tapi alhamdulillah, terima kasih atas pengumumannya ini.
Sehingga ini memberikan satu angin segar untuk tetap.

Oke, artinya ini adalah sebuah kabar baik begitu ya.
Kondisi sekarang seperti apa Pak Harif?
Apakah insentif yang di dua ribu
Sudah diterima atau masih ada beberapa tempat atau beberapa nakes?
Khususnya perawat yang terpending pembayarannya.
Apa temuan di lapangan?
Oh ya, tentang insentif ini memang tidak banyak lagi laporan yang sampai ke kami.
Atau informasi yang sampai ke kami.
Sebenarnya kami sudah membagi dua hal tentang insentif ini.
Bagi insentif-insentif yang memang tanggung jawab dari pemerintah pusat.

Vertikal.
Kemudian UPT UPT pusat.
Itu saya lihat tidak begitu ada masalah.
Lancar semua.
Tapi ada beberapa yang memang menjadi tanggung jawab pemerintah daerah.
Itu masih ada beberapa hambatan.
Atau verifikasi tentu saja yang masih belum begitu lancar.
Secara umum saya kira baguslah ya.
Pak Arief, ketidaklancaran pembayaran ini juga ada info yang mengatakan bahwa.
Ada pemotongan juga Pak di sejumlah daerah ini.
Saya nanti juga coba konfirmasi ke Pak Justinus soal ini.
Kalau informasi pemotongan sih tidak ada.
Cuma saja memang begini.
Insentif ini kan dibayarkan pada petugas kesehatan yang.
Pada rumah sakit atau fasilitas kesehatan yang ditunjuk oleh pemerintah.
Baik negeri maupun swasta.
Nah, yang ditunjuk ini tidak semua unit mendapatkannya.
Nah, kecuali yang semua unit mendapatkan adalah rumah sakit khusus rujukan COVID.
Saya contohkan Sulianti Saroso dan Persahabatan.
Tapi selain itu kan hanya unit gawat darurat, isolasi, ICU gitu ya.
Unit lain tidak mendapatkan.
Kemungkinan bukan dipotong, kemungkinan juga mereka mungkin sharing.
Apa yang mereka dapatkan untuk teman-teman mereka yang memang berjibaku juga.
Mungkin itu ada beberapa informasi yang seperti itu.
Kalau mendapat potongan kami belum mendapatkan informasi secara jelas.
Artinya metode sharing ini inisiatif dari teman-teman nakas begitu ya Pak Harif ya?
Ya, ada yang seperti itu karena mereka menganggap bahwa teman-teman ini juga mereka berjasa juga.
Walaupun mereka tidak menangani ruangan di COVID.
Tetapi hubungan kerja antara unit satu dengan unit yang lain itu sangat.
Berat, ya, memungkinkan saja beban kerja itu sama.
Mereka yang menangani COVID banyak dan pasien-pasien yang non COVID juga melonjak jumlahnya.
Dan mereka banyak yang ditarik ke ruangan COVID dan sehingga mereka punya keterbatasan tenaga.
Dan ini juga merupakan dampak pandemi yang tentu juga mereka berdampak.
Mungkin seperti itu yang dilaporkan oleh teman-teman di lapangan.
Oke, saya ke Pak Justinus. Pak, bagaimana merespon ini?
Ada inisiatif untuk sharing insentif begitu karena memang kekurangan tenaga nakes.
Untuk membantu atau saling backup begitu, dan juga ada kondisi di mana masih ada kebijakan yang belum serentak.
Di pemerintahan daerah begitu kabupaten kota yang terpending hingga saat ini.
Apa komunikasi yang akan disegerakan untuk ini, Pak?
Ya, sebagaimana tadi disampaikan juga oleh Dirjen Anggaran, Sekjen Kemenkes,
Dan juga Dirjen Perimbangan Keuangan Kemenkeu.
Kami juga menyadari dan mengevaluasi beberapa kendala administrasi di tahun 2022.
Termasuk keterlambatan dan kerumitan yang dihadapi.
Tentang kerumitan sudah pernah diselesaikan dengan pernyataan mutlak dari para tenaga medis.
Dan para kuasa pengguna anggaran sehingga bisa lebih mudah.
Tapi perlu dipahami memang betul tadi sampaikan ke Pak Arief.
Ada dua domain kewenangan di sini, pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Nah, sekarang kami berupaya betul supaya semua berkoordinasi dengan baik.
Tidak ada jeda waktu yang terlalu lama dan tidak ada kesulitan administrasi.
Maka fokus Kemenkes dan Kemenkeu memastikan, termasuk nanti dengan Kemendagri,
Ingin memastikan bahwa koordinasi dan sinergi pusat daerah itu semakin baik.
Sehingga jangan sampai para tenaga kesehatan, tenaga medis.
Yang berjuang di lini terdepan menjadi garda kekuatan utama melawan COVID tidak terperhatikan.
Tentu ini akan menjadi ironi, maka kami terus berkomitmen memperbaiki administrasi.
Menyederhanakan dan bisa lebih cepat memberikan pelayanan kepada para tenaga medis, tenaga kesehatan ini.
Oke, Pak Justinus, ini penting komitmen koordinasi dan komunikasi antara pemerintah pusat dan daerah ini.
Agar kemudian tidak ada celah begitu ya untuk tenaga.
Nakes ini atau alasan-alasan birokrasi, alasan apa pun lah itu administrasi yang mempersulit mereka.
Tidak hanya di bagian barat atau di bagian timur Indonesia ini semuanya.
Komitmennya memang koordinasi itu akan dilakukan secara ketat begitu ya Pak?
Betul, itu menjadi komitmen dan Menteri Kesehatan beserta Menteri Keuangan dengan arahan Bapak Presiden.
Memastikan ini akan diperbaiki sejak awal tahun kita koordinasikan.
Dari sisi anggaran, tata kelola, administrasi, maupun monitoring evaluasinya.
Jadi mohon bantuan juga Pak Arief dan rekan-rekan, mari terus kita awasi.
Dan jangan sungkan untuk menyampaikan masukan, kritik, saran.
Bila ada penyimpangan, ada pelanggaran, ada kendala di lapangan, tolong segera disampaikan.
Kami dengan senang hati akan membantu merespon dengan lebih baik.
Oke, terakhir saya ke Pak Arief.
Pak Arief, sudah ada.
Komitmen dari pemerintah begitu melalui Pak Justinus barukan.
Barusan melalui Menkeu begitu soal insentif ini.
Kita ingin mendapatkan respon lebih lanjut terkait insentif ini.
Beban nakes juga semakin berat dengan kasus harian yang semakin tinggi.
Apa yang ingin disampaikan Pak Harif?
Ya, terima kasih kepada pemerintah dalam hal ini diwakili Pak Yusril.
Saya kira insentif ini sebenarnya bukan satu-satunya.
Sarana dan hal yang membuat semangat kita.
Di dalam melakukan perjuangan melawan COVID.
Di mana tingginya angka COVID yang saat ini pasti membutuhkan juga.
Fasilitas pelayanan kesehatan yang di dalamnya ada petugas kesehatan yang berjibaku.
Tetapi faktor insentif ini karena sudah diterima ya sebaiknya ya tidak dikurangi lah.
Kalaupun ada pengurangan tentu harus sesuai dengan beban kerja yang.
Apa namanya, diterima oleh para petugas kesehatan.
Jadi jangan pas tinggi-tingginya terus ada penurunan. Tapi ya saya kira ini sudah selesai.
Dan saya ucapkan terima kasih kepada pemerintah untuk tidak menurunkan insentif ini.
Dan tentu kami akan tetap mendukung dan membantu.
Manakala proses-proses pencairan insentif ini kepada petugas kesehatan.
Bila mana ada hambatan akan kami coba komunikasi.
Baik, baik, baik. Terima kasih.
Baik, terima kasih ya pribadi happy ya sekarang ya Pak Arief dan Pak Justinus.
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung dengan kita sore ini.
Baik, terima kasih Mas. Terima kasih Pak Arief, salam sehat untuk semuanya.
Salam sehat, Pak Yunus.